Susah ngerjainnya, ribet. Tapi nggak apa-apa.
Yang penting emas palsu gue laku.
Gue heran, kok bisa laku banget ya tadi?
Eh, emang dasar tuh pembeli semuanya.
Emas palsu dibeli.
Buat kita berdua makan.
Bukannya gue nggak mau, gue itu vegetarian.
Nggak makan ikan sama dagingnya begini, makannya sayur, buah.
Lo ada hubungan apa sama Robby?
Enggak, cuman kenal gitu-gitu aja.
Cuman say hi, ngobrol sebentar, habis itu udah ketemu cuma sebentar kok.
Kayaknya dia udah nggak tinggal di sini lagi ya.
Lo tau gak dia pindah ke mana?
Dan kenapa dia tiba-tiba pindah gitu aja?
Nggak tahu, nggak pamit juga pas keluar.
Bro, gue makan, ya.
Itu baju yang pertama kali gue kasih ke lo kan?
Lo nggak ganti-ganti dari itu?
Bagus banget. Eh, Ibu mau beli apa?
Bagus, Mbak. Cari kalungnya paling bagus. Yang paling bagus, yang paling mewah. Ini dia di depan mata ya. Ini cocok banget.
Deh buat ibu deh. Cari di toko-toko mana pun gak ada, cuman ada di sini di tempatnya si Mira. Gimana?
Suka nggak tuh? Ih, jadi cantik. Bagus banget, Mbak. Iya. Saya suka modelnya, Mbak. Suka kan? Iya. Saya pilih yang ini, Mbak.
Iya boleh dong, harga 500.000. Iya. Ini uangnya Mbak, 500.000. Iya. Makasih ya Bu. Tambah cantik. Iya, makasih, permisi, Iya, sama-sama. Kalau begini terus,
Tiap hari gue bisa jadi kaya raya. Mila! Emas yang lo jual ini palsu. Lo penipu ya? Bu, bu, bu, kalau ngomong pelan-pelan deh.
Pokoknya gue pengen ganti rugi. Balikin duit gue. Kalau ngomong itu jangan sembarangan ya.
Jangan asal nuduh, gak mungkin saya itu jual barang-barang palsu. Apalagi emas, gak mungkin lah.
Gua nggak nuduh ya, emas lo ini semua palsu. Dengerin ya semuanya. Tuh, ini palsu, tau nggak?
Pak, ini mendingan diusir aja deh. Dia udah mencoreng nama saya.
Hari ini lumayan dapet duitnya. Untung aja tadi orang-orang.
Gak ada yang percaya sama si Titin. Kalau enggak, bisa rusak bisnis gue.
Lumayan bisa buat belanja-belanja pakai uang dari hasil penjualan emas palsu.
Anterin pulang dong.
ya jangan ya
Dia si penjual emas palsu. Gimana pun caranya, gue harus minta ganti rugi sama si Mira.
Bang, ikutin ojek yang itu ya.

Sih bang, cepetan kejar bang, jalan. Yakin Bu mau masuk ke sini? Saya sih jujur Bu ya, saya nggak berani kalau masuk ke
Situ isinya maling, pembunuh, penjahat sadis gitu. Pada ngumpul di situ.
Sialan. Ternyata dia tinggal di kampung jahat. Aku nggak berani masuk sana. Bisa celaka.

Bersinira.
Yaudah deh bang, putar balik aja deh bang.
Nanti bisa celaka lagi kalau masuk ke sini.
Tapi ongkosnya 2 kali lipat ya.
Iya, tenang aja.
Aja.
Walaupun susah ngerjainnya, ribet.

Yang penting emas palsu gue laku.
Gue heran, kok bisa laku banget ya tadi?
Mas palsu dibeli.
Ntar lagi jadi warna emas nih.
Bener-bener kayak emas asli.
Siapa sih malam-malam datang? Ribet aja.
Mandi dulu.
Iya. Siapa sih? Gua mau ambil barang pesanan Alexa.
Pintu segala lagi.
Ini dia punya Alexa.
Alexa gak bakalan tahu kalau ini emas.
Nih, barang pesanannya Alexa.
Alexa mau cek barang ini dulu.
Kalau bagus, dia bakal bayar.
Kalau dia nggak puas, dia nggak bakalan bayar.
Lu boleh bohongin orang lain, tapi jangan sama Alexa.
Nih ya, ini tuh barang asli, terjamin.
Nih, Alexa bakalan puas.
Percaya deh sama gue.
Ganggu orang aja sih.
Wah, pelanggan gue lagi banyak.
Main pergi aja lo.
Ini dia nih gelang buat Bapak.
Sekali-sekali jadi anak berbakti beliin hadiah.
Kok kayak ada yang aneh dari gelang ini?
Si Mira nipu gue nih, Mas palsu, tau gak?
Asli dari mana? Lo lihat nih, lo lihat tuh.
Lo gak bilang sama dia jangan macam-macam sama gue?
Kan gue udah bilang sama lo.
Apa yang dia lakukan?